Cuitan politikus Partai Demokrat Andi Arief tentang 7 kontainer surat suara yang telah tercoblos berbuntut panjang.
Partai Demokrat menganggap cuitan Andi Arief itu adalah upaya untuk mengawal pemilu 2019.
Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyatakan partainya akan membela Andi Arief.
Karena apa yang disampaikannya bukan tindakan menyampaikan berita bohong.
Menurut Hinca, isi cuitan Andi Arief justru menjawab desas-desus yang lebih dulu beredar di masyarakat. Tidak.
Sehingga dampaknya menjadi perhatian oleh KPU dan Bawaslu.
Sebagai sekjen partai, Hinca meyakinkan partainya mendukung penuh tindakan wakil sekjennya tersebut.
Beserta langkah hukum yang diambilnya.
Rencana Andi Arief untuk melaporkan balik beberapa pihak seperti Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto juga didukung oleh partainya.
Partai Demokrat menyatakan tidak menimbulkan kegaduhan sama sekali.
Orang karena itu soal tweet saja, Anda boleh mentweet, semua boleh mentweet.
Sama sekali tidak ada gaduh, mana gaduhnya?
Justru mengingatkan, justru Andi Arief itu politisi yang punya insting politik untuk mengingatkan.
Dan tugas kader-kader partai begitu, partai politik pun tugasnya mengawasi.
Jadi Demokrat merasa tidak ada masalah di situ dan tentu kalau tidak ada masalah ngapain dikasih sanksi gitu.